Pak Ustadz, siapa yang mau ketemu, Ustadz?
Lukman masih belum ketemu.
Tapi ustazah ustazah ini nggak usah panik.
Tadi saya sudah menugaskan para santriwan untuk mencari Lukman di segala penjuru di pondok pesantren Kunanta ini.
Yaudah, biar saya sama Ustazah Aulia minta bantuan santriwati untuk cari Lukman ya Ustadz.
Selain Lukman, ada satu lagi yang hilang.
Siapa tahu di antara dua ustazah ini ada yang menemukan hati saya.
Lagi.
Kalian kok gak ketemu Lukman sih?
Kalian ketemu Lukman nggak?
Enggak, kita juga nggak ketemu.
Kita udah nyari ke kamar, seluruh isi kamar gak ketemu sama Lukman.
Aku juga nyari di kamar mandi sih juga nggak ada si Lukman.
Aku juga udah nyari di masjid, di dapur, di mana mana juga nggak ada.
Sobri, Indra, Haikal, Dodot.
Ini kan bukan waktu untuk main ya.
Sekarang waktunya untuk sholat zuhur ya.
Ayo sekarang kalian semua ke masjid. Ayo.
Tidak boleh yang namanya menunda-nunda pekerjaan ya.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Jika engkau berada di sore hari, maka janganlah menunggu untuk di pagi hari.
Jika engkau berada di pagi hari, maka janganlah menunggu untuk di sore hari.
Jadi manfaatkan waktu sehatmu sebelum datang sakitmu.
Dan manfaatkan hidupmu sebelum datang matimu.
Hadis riwayat Bukhari.
Saya paham, tapi begini, Ustadz.
Tadi kan kita nih lagi main sama trio bemo.
Sama Lukman juga nih.
Si Indra sama Sobri udah menyerah.
Nah, belum ada si Lukman.
Kita udah.
Keliling.
Itu enggak ada si Lukman, Lukmannya hilang, Ustaz.
Kamar mandi juga nggak ada.
Ya udah gini aja deh.
Untuk urusan mencari Lukman.
Nanti biar Ustadz aja yang cari Lukman ya.
Sekarang kalian semua waktunya sholat zuhur berjamaah di masjid ya.
Kalian kan semua udah pada mandi nih.

Kelupaan saya kalau ini masih dikunci. Iya, Pak.
Oh, jangan.
Terus saya kesalahan.
Pak Srikiti, lihat Lukman nggak?
Perasaan mah dari tadi nggak ada bocah lewat sini, Ustadz.
Ini gerbang juga masih saya kunci.
Beneran gak lihat?
Kira-kira Lukman ke mana ya?
Ya, pakai nanya lagi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Loh, kok Lukman nggak ada sih?
Hah? Gak tahu.
Si Lukman juga belum balik ke kamar.
Kirain si Lukman udah balik.
Iya, lagi tidur.
Kalau aku sih nggak tahu ya, soalnya dari tadi aku nggak bareng.
biasanya kan udah bareng
Astagfirullahalazim.
Anak-anak, jadi Lukman masih belum ketemu?
Pokoknya nih ya, Ustadz Musa yang mulia dasar nggak mau tahu.
Kalian para santriwan harus menemukan Lukman dalam keadaan apa pun.
Di seluruh penjuru pondok pesantren Kunanta.
Cari di tempat yang terlihat oleh mata sampai yang tidak terlihat oleh mata.
Contoh kolong mobil, kolong kasur, kulkas, toples, ya dan lain sebagainya.
Pokoknya cari di mana aja lah ya.
Ya udah cari aja pokoknya.
kalian ketemu ya
ustadz tadi saya nanya sama peseri gini
Pak Ustadz, siapa yang belum ketemu, Ustadz?
Lukman masih belum ketemu.
Tapi ustazah ustazah ini nggak usah panik.
Tadi saya sudah menugaskan para santriwan untuk mencari Lukman di segala penjuru di pondok pesantren Kunanta ini.
Biar saya sama Ustazah Aulia minta bantuan santriwati untuk cari Lukman ya, Ustadz.
Satu lagi.
Selain Lukman, ada satu lagi yang hilang.
Siapa tahu di antara dua ustazah ini ada yang menemukan hati saya.
Tolong dikembalikan secepatnya.
Siapa yang duluan itu menjadi pasangan saya.
ya udah deh ustadz
enggak ada dud
Capek banget sih nyari Lukman dari tadi.
Lukman kagak ketemu.
Yaudah deh, sekarang kamu cari Lukman.
Terserah kamu di mana kek.
Untung ada usaha kalau nggak jatuh.
Cari lagi yang bener coba.
Yaudah Ustadz.
Aja istirahat.
Nyari-nyari terus.
di lemari deh coba lihat
Kok goyang sendiri ya?
Tenang aja, Pak.
Barang sudah kami antar.
Kok perut gua jadi mules lagi nih?
Kayaknya kebanyakan makan sambal nih.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok santri-santrinya pakai baju hijau sih?
Jangan-jangan bajunya baru lagi.
Atau seragamnya baru?
Tapi kalau seragamnya baru, bajunya baru.
Pasti semuanya ngasih tahu Lukman dong.
Tapi kok ngasih tahu itu mana namanya?
Ternyata cuma pintu.
Udah ada yang nemuin Lukman?
Udah ada yang ketemu sama Lukman?
Ustazah, Amelia tuh udah cari ke mana-mana.
Tapi Lukmannya gak kelihatan tuh.
Di kamar santriwati juga nggak ada.

Ya Ustazah, tadi Utami cari sampai ke ruang UKS.
Tapi tetap kok Lukmannya nggak ada.
Alah, banyak kali alasan kalian itu ya.
Aku yakin pasti kalian itu 1, 2, 3 tidak mencarikan hilang.
Kamu ngapain di situ?
Wah, ternyata seorang princess itu jatuh ya.